Di sini Sekjen, Waketum 3, demikian pula DPW PAN Sulawesi Selatan. Kan?
Dan kita telah melihat 24 itu harus, kalau ketua umumnya seluruhnya ada di pemerintahan Pak.
Kita telah melihat 24 itu harus.
Kalau ketua umumnya seluruhnya ada di pemerintahan Pak Joko Widodo, menawarkan kepastian, menawarkan.

Tadi disampaikan bahwa sekarang ini bulannya Rabiul Akhir.
Nah, kalau ambil air kita harus berhati-hati.
Dan kedua, tadi juga disampaikan bulan ini Indonesia punya hajatan besar.
Sehingga tentu kita konsentrasi untuk mendukung hajatan besar.
Dan tadi G20, sehingga kita butuh soliditas untuk mendukung kepemimpinan Indonesia di tingkat global.
Nah, tadi juga disampaikan dalam dialog umum bahwa KIB ini kan sekarang sudah punya karcis premium lebih dari 20%.
Tapi KIB masih menunggu satu dua partai lain.
Jadi kalau satu dua partai lain bergabung baru kita announce.